Motor listrik kita sudah putuskan bahwa nanti akan dihilangkan semua prasyarat.
Ketika ditimbang sudah 9,1 kilo.
Selamat malam waktu Oslo.
Rimba Ray Taman Negara Malaysia 2022 adalah kompetisi rally sepeda motor yang digelar di negeri jiran sejak tahun 2005.
Sebaliknya, Pak.
Dia punya punya kemampuan untuk memberikan pendinginan. Oke.
Lebih banyak lagi contoh masyarakat yang even di bawah hidup di bawah garis kemiskinan pun.
Ya, seperti Mas Iqbal bilang, memang sangat mungkin di ajang WSBK hari Sabtu malah.
Ini kita masih panjang jalannya karena TPKS sendiri memerlukan waktu 10 tahun.
Jangan dulu dikemukakan. Jadi 9 hakim itu.
Nah, jadi kembali ke pertanyaan lu.
Skalanya seperti ini kayak gitu kan.
Waktu itu kan posisi kan Kak Adi kan anak baru juga kan basket kan.
Kita juga ada memiliki yang disebut dengan Little Bandung Mall.
Sehingga memberikan sintesa terbaik dari kerja keras mereka itu untuk Indonesia.
Kalau di Prancis nggak, bukan, emang kalau di Prancis saya juga tinggi, bukan.
Jadi nggak cuma buang-buang duit aja.
Ada kursi, ada pemeliharaan jalan, pemeliharaan taman, dan sebagainya.
Breaking news pada siang hari ini.
Mun ti Santosa tiasa eta ge duka sabaraha menit, duka sabaraha. Jadi kalau nggak tidur gitu.
Emang ya kan mereka mas itu kak, kalau di basket itu di Amerika gimana?